Jawab dan versi gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk diskusi malam hari ini, keren sekali. Panas sekali. Panas sekali. Belum mulai, belum.
Betul. Mungkin kita mungkin sapa-sapa dulu ya. Udah ribut-ribut nggak ada yang maju. Ya. Sini ada banyak sekali dari perwakilan toh.
Betul. Ada perwakilan dari Projo, perwakilan relawan Pak Ganjar, perwakilan relawan Pak Prabowo. Betul. Betul.
Ya. Tapi bapak-bapak mohon maaf, kita ini dari rakyat awam. Pertanyaan kita cuma satu.
Ke mana perwakilan Pak Anies Baswedan? Cuman itu sebenarnya yang jadi pertanyaan kita. Ini keras, ini keras.
Ada dong, ada dong. Di mana? Di rumah nontonin kita. Oh iya benar. Iya. Salam lu, halo Cie yang nggak kebagian relawan Jokowi. Oh iya.
Tapi yang jadi pertanyaan kita, Pak, ini kan kalau kita ngeliat di sosial media. Sosial media itu kan orang-orang itu.
Cuma ngomongin cuma tiga nih. Antara Pak Ganjar, Pak Prabowo, atau Pak Anies. Semuanya pada kita bayangin.
Coba toh ya. Kalau misalnya Pak Ganjar nggak jadi capres, relawan Jokowi akan Lari.
Ke Pak Prabowo pasti. Kemungkinan besar. Ya. Kalau misalnya Pak Prabowo nggak jadi.
Capres, relawan Jokowi akan Benar. lari ke Pak Ganjar. Kalau misalnya Pak Prabowo dan Pak
Ganjar nggak jadi capres, relawan Jokowi akan Oh iya pasti. Nggak rela. Pasti perasaannya akan jadi nggak rela. Iya. Udah capek-capek kerja, aduh.
Masa dukung Anies? Iya, Bang, kayak gitu. Iya kan, pasti nggak mau gitu. Bisa jadi seperti itu. Iya. Ini jelas ini. Tapi yang jadi pertanyaan kita nih, kan sekarang tuh isunya adalah kita memecahkan sinyal-sinyal.
Misteri dari Pak Jokowi. Ya, benar. Waktu itu Pak Jokowi pernah memberi sinyal. Katanya pilihlah pemimpin yang
Rambutnya putih dan jidatnya berkerut.
Sudah pasti kita semua tahu dong.
Bukan, bukan, bukan, bukan. Ya kan gitu, Bi.
Nggak, bukan, sama aja, bukan juga. Oh, bukan juga, sama ya, sama aja.
Tapi kan sebenarnya Pak Jokowi ini emang suka ngasih sinyal-sinyal seperti itu.
Beberapa waktu lalu juga di suatu pertemuan.
Ada Pak Prabowo juga di situ.
Ini kan Pak Prabowo udah sering nyapres ya.
Berarti sekarang
Bukan, untuk introspeksi.
Bukan, bukan, bukan.
Mungkin bisa jadi untuk capres.
Tapi yang terbaru tuh.
Terbaru Pak Jokowi memberikan kriteria pemimpin.
Ada empat katanya Pak ya.
Yang satu paham hati rakyat. Ya.
Kedua, tahu kebutuhan rakyat.
Yang ketiga adalah pekerja keras.
Dan yang keempat, pemberani. Ya.
Dari keempat ini.
Harusnya kita semua tuh sudah bisa langsung tahu, Pak.
Kalau Pak Jokowi nggak dukung siapa pun sebenarnya.
Karena kan keempat kriteria ini ada di semuanya.
Iya, karena tiga-tiganya ya semua paham hati rakyat.
Tapi kan nggak tahu dilakukan atau enggak.
Kedua, tahu kebutuhan rakyat.
Tiga-tiganya tahu kebutuhan rakyat.
Cuman kita nggak tahu yang didulin itu kebutuhan rakyat atau kebutuhan partai.
Nah, itu kita nggak tahu. Itu kita nggak tahu.
Yang ketiga juga kerja keras.
Ya, tiga-tiganya juga kerja keras.
Karena mau pemilu.
Dan yang keempat, pemberani.
Tadi udah jadi perdebatan sengit.
Siapa yang paling pemberani antara Pak Ganjar dan Pak Prabowo?
Padahal kan kalau kita lihat tiga-tiganya itu pemberani.
Cuman Pak Ganjar, salah satu dari sedikit pejabat yang berani menolak Israel.
Sepak terjangnya udah tergambar.
Kurang pemberani apa?
Dan di antara semuanya kita harus akuin.
Pak Anies lah yang paling pemberani.
Oke, kenapa tuh?
Karena udah ada Pak Ganjar, udah ada Pak Prabowo.
Pak Anies masih berani nyapres.
Itu cukup berani sebenarnya kan.
Cukup berani itu.
Karena Pak, kalau menurut
Apa maksudnya itu?
Itu sebuah hal yang berani untuk dilakukan.
Siapa melawan?
Lawan tuh orang-orang hebat soalnya.
Karena kalau kita nih untuk semua relawan yang perlu kita ingat.
Siapa pun yang kita dukung, kita harus ingat.
Relawan itu adalah manusia.
Bukan sekedar angka.
Itu tadi sentilan sentilun.
Dari teman-teman Komisi.
Dan juga Duto.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Setelah berapa purnama, berapa episode gak hadir ya.
Pulang kampung semuanya ya.
Terima kasih penampilan dari teman-teman komisi co.
Sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Ini baru pemanasan jelang kontestasi Pilpres 2024.
Semoga nanti kalau misalnya sudah pendaftaran semuanya lebih mengedepankan soal gagasan dan juga ide.
Sekali lagi diharapkan relawannya Pak Jokowi tidak menyeret Pak Jokowi terlalu dalam kontestasi Pilpres 2024.
Karena tadi pemilih muda mayoritas menginginkan presiden tidak cawe-cawe dalam kontestasi Pilpres 2024.
Dan terima kasih sekali Bapak-bapak sudah hadir di studio.
Kita ketemu lagi di Political Show hari Senin depan jam 23.
Terima kasih juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Mataram.
Sampai jumpa minggu depan.